Demo hari ini berdampak pada lumpuhnya kegiatan masyarakat.
Jumat siang, rute bus Transjakarta di 4 koridor pun dialihkan.
Beberapa calon penumpang sempat kebingungan karena tidak ada pemberitahuan dari petugas Transjakarta.
Koridor 1 jurusan Kalideres Pasar Baru, Koridor 2 jurusan Blok M Kota.
Koridor 3 jurusan PGC Cililitan Harmoni, dan Koridor 7 jurusan Pulo Gadung Harmoni.
Adalah rute-rute Transjakarta yang dialihkan.
Belum dapat dipastikan hingga kapan pengalihan ini dilakukan.
Karena menunggu informasi dari petugas Transjakarta yang ditugaskan di shelter Monas.
Tidak adanya pemberitahuan dan imbauan membuat calon penumpang bus kebingungan.
Negatif pengalihan, cuman perpendekan rute dari kota sampai Harmoni.
Dari Blok M sampai Tosari.
Lanjut untuk koridor 3 dari Kalideres, Harmoni.
Lampu merah Tel Harmoni muter Seknek balik lagi ke Harmoni.
Lanjut untuk koridor 2, maka Pulo Gadung Harmoni.
Lewatnya Koridor 5 masuk Trabes.
Belok kiri ke Harmoni, putar balik ke Sabes kembali.
Melintas skor 5.
Begitu juga untuk koridor.
Nggak bisa, katanya harus transfer.
Ada pemberitahuan nggak?
Dari pihak sini nggak ada?
Merasa terganggu nggak sih?